Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pertumbuhan ekonomi Indonesia diperkirakan sejumlah lembaga antara 5,1 hingga 5,3%.
Hal itu diperkirakan berasal dari penguatan sektor konsumsi pada periode Natal dan Tahun Baru.
Oleh karena itu, pertumbuhan ekonomi 2022 diperkirakan pasti pada kisaran di atas 5%, yaitu antara 5,3 hingga 5,1.
Berbagai lembaga dunia membuat forecast Indonesia tumbuh tahun ini, tahun 2022 kemarin pada kisaran 5,3 hingga bahkan ADB di 5,5.
Bank Dunia lebih konservatif di 5,2%. OECD sama dengan IMF dan Bloomberg konsensus, yaitu forecast untuk 2022 ini adalah di 5,5.
Untuk tahun depan, hampir semua lembaga ini juga relatif.
Masih cukup optimis mengenai perekonomian Indonesia.